Staf khusus bidang komunikasi Presiden Johan Budi memutuskan maju dalam pemilu legislatif pada 2019.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyatakan Johan Budi telah meminta izin kepada Presiden untuk mengikuti pentas politik tahun depan.
Pramono juga menambahkan keterlibatan Johan Budi dalam pemilu legislatif merupakan keinginan dari PDIP.
Yang menawarkan kepada mantan juru bicara KPK itu dan langsung diterima oleh Johan Budi.
PDIP beralasan bahwa Johan Budi merupakan nama yang tepat untuk diusung dalam pileg dari Dapil 7 Jawa Timur.
Sama dengan beberapa menteri lainnya, usai diizinkan oleh Presiden,
Johan Budi mendapatkan kesempatan cuti untuk berkampanye atau sosialisasi pada hari Sabtu dan Minggu saja.
Di hari Senin hingga Jumat, Johan Budi akan kembali berkantor di istana untuk menjalankan tanggung jawabnya.
Sebagai staf khusus bidang komunikasi Presiden.
Kenapa kemudian Presiden mengizinkan?
Karena memang kebutuhan baik itu oleh partai maupun oleh Pak Johan Budi sendiri.
Pak Johan Budi terus terang bukan yang mengajukan, tetapi ini ada tawaran dan Pak Johan Budi mau.
Memang Pak Johan Budi mempunyai hubungan kedekatan dengan PDI Perjuangan setelah menjadi jubir.
Jadi ketika KPK enggak setelah jadi jubir.